Andin tuh pernah ngomong sama saya kalau dia nggak ngelakuinnya, Mbak. Dia nggak ngelakuinnya. Saya percaya kalau Andin tuh nggak ngelakuinnya. Ya, Andin emang gak bersalah. Dia cuma korban dalam hal ini. Aku, Al, Angga yakin banget kalau
Andin itu nggak bersalah.
Kamu kasih aja makanan yang berprotein.
Kayak omega 3, sayuran, ikan atau telur.
Nanti Kiki siapin buat Ibu.
Makasih ya.
Mau nanya sesuatu ke Mbak Mici.
Jawab jujur pertanyaan Kiki ya, Mbak.
Mau nanya apa emangnya?
Mbak Andin.
Yang membunuh Mas Roy.
Jujur ya Mbak Kiki berharapnya.
Mbak Mici jawabnya itu nggak benar.
Kalau memang Mbak Andin.
Yang membunuh Mas Roy.
Marah dan sampai.
Ibu Rosa tahu.
Kalau Mbak Andin itu.
Pembunuh Mas Roy.
Menikahi pembunuh dari anaknya.
Jawab pertanyaan Kiki, Mbak.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ngebunuh anaknya Bu Bos.
Gimana sih maksudnya?
Enggak kan, Mbak Michelle?
ini gak bener kan
Rasanya udah gak ada gunanya lagi aku sembunyiin soal ini.
Tante Rosa juga udah tahu.
Justru aku harus beritahu Kiki dan Mirna.
Supaya mereka bisa jadi support system untuk kesembuhan Tante Rosa.
Adalah terpidana kasus pembunuhan Roy.
Kiki gak nyangka, Mbak.
Jadi adiknya Pak Bos itu namanya Roy, mantannya Andi.

Pantesan waktu itu Bu Bos pernah bilang sama saya, Mbak Mici.

Anaknya itu cowok semua.

Rosdiana itu nggak ada kan, Ki?
Karangan Kiki, Mbak.
Astaga.
Dia.
dia gak ngelakuinnya
Mbak. Ini nggak ngelakuin ya.
Andin emang gak bersalah.
Dia cuma korban dalam hal ini.
Yakin banget kalau Andin itu nggak bersalah.

Dan ini yang ngebuat Tante Rosa merasa sangat.
Dibohongi oleh Al dan Andin.
Kiki.
Aku minta tolong banget sama kalian berdua.
Tolong yakinin Tante Rosa kalau Andin itu nggak bersalah.
Nggak mungkin tega sampai ngebunuh orang.
Kan Mbak Andin orangnya baik kayak gitu, Mbak.
Andin tuh orangnya baik banget.
Jadi nggak mungkin.
Ya.
Kamu tolong siapin makanan buat Tante Rosa ya.
Kamu, Mirna juga tolong.
Bangunin Rena ya, siapin dia mau pergi ke sekolah.
Hibur dia kalau lagi sedih ya.
Gak ada di rumah.
Dan aku juga minta satu hal sama kalian berdua.
Tolong jangan pernah.
Bahas masalah ini di depan Rena ya.
Kasian dia masih kecil.
Sama-sama Mbak Mici. Sama-sama Mbak Mici.
Info yang kamu kasih ke mama itu salah.
Salah gimana maksud mama?
Iya, yang keluar dari rumah.
Mereka yang pergi.
Sementara mamanya Al itu ada di rumah.
Iya, Andin sendiri yang cerita.
Kalau Andin sama Al yang pergi dari rumah.
Karena mamanya Al itu nggak bisa terima.
Masa lalunya Andin.
Papa juga udah dikirimin share loc rumahnya kok.
Yang lebih kasihan itu adalah Rena.
Nggak membawa Rena ikut sama mereka.
Mereka nggak tega ngelihat Ibu Rosa nanti takutnya makin sedih.
Kalau Rena dibawa.
Kalau udah kacau begini keadaannya.
Al pasti makin mati-matian cari cara.
Kalau Mbak Andin nggak membunuh Roy.
Ini bahaya banget buat gue.
Ya udah ya sayang.
Mama mesti bikin sarapan dulu buat papa ya.
Ya, ya udah mah.
Iya, tadi aku kasih tahu.
Ke rumahnya Andin ya.
ke rumahnya andin ya
Andin.
Nanti aku bawain makanan juga buat mereka ya.
Ada kabar terbaru?
Mama barusan ngasih tahu aku.
Kalau ternyata yang pergi itu bukan.
Justru Andin sama Al yang pergi.
Wah, kalau gitu.
Kasian dong Rena.
Dia pasti sedih.
Kayaknya aku sebelum ke kantor.
Aku mau mampir ke rumahnya Aldebaran ya.
Kamu kalau mau ikut boleh.
Aku juga pengen ketemu sama Rena.
yaudah kamu siap dua ya
Kok nggak ada?
Ada.
Aduh, lemes banget badan gue abis denger ceritanya Mbak Michelle.
Ya Allah, semoga ada jalan keluar buat masalah ini.
Ya Allah, Rena.
Rena udah bangun.
Pasti dia nyariin Pak Bos sama Andin.